Karena yang dicitrakan saat ini adalah Jokowi presiden.
Oke, aku ke Bang Emrus ya, Mas Emrus.
Efektif nggak dengan perubahan citra seperti ini?
Dan tadi saya ingin menambahkan sih terkait dengan Bang Emrus tadi sempat ngomong.
Pak Prabowo Subianto ini terkesan kalau mengeluarkan suatu tajuk kampanye secara berlebihan.
Tadi untuk Indonesia Punah juga salah satunya adalah bentuk seperti itu nggak?
Justru Pak Joko Widodo mengatakan dan menanggapi secara serius dengan tekanan suara.
Bahkan ada semacam unsur, katakanlah unsur emosi walaupun kita masih perdebatkan.
Ya, betul. Oleh karena itu justru menguntungkan petahana.
Artinya persoalan yang dikatakan oleh Prabowo menurut saya persoalan remeh temeh.
Yang sulit dibuktikan, misalnya punah.
Kan gitu ya. Tetapi ditanggapi secara serius.
Harusnya Pak Prabowo, eh Pak Joko Widodo menanggapinya secara rileks, misalnya secara bercanda.
Ah, kali Pak Prabowo ini bercanda kali ini, bagaimana datanya bisa orang.
Indonesia bisa punah.
Nah, tapi ketika dibuat serius tanggapan seperti itu, justru menguntungkan Prabowo.
Oleh karena itulah saya pikir bahwa ketika kita meng counter.
Memberikan suatu pandangan terhadap orang lain, kita harus lakukan analisis.
Kapan kita mengendalikan emosi kita, kapan kita bisa bercanda.
Dalam konteks apa kita berkomunikasi?
Ini yang saya melihat bahwa ini gaya Joko Widodo tidak gaya sebelumnya.
Seperti yang dikatakan Pak Henry.
Gitu ya. Nah, itu strategi atau memang secara refleks?
Saya mengatakan dari sudut katakanlah meng counter.
Itu adalah bagian dari strategi.
Cara menyampaikan itu spontanitas yang terjadi pada diri daripada Joko Widodo.
Karena memang di dalam dirinya ada sesuatu gundah gulana gitu ya.
Daripada pesan-pesan yang dilontarkan oleh Prabowo.
Oleh karena itu saya melihat Prabowo dalam hal ini.
Memenangkan suatu isu karena dia menjadi leading sector di bidang isu.
Misalnya, saya kira sektor isu itu selalu diproduksi.

ya kan terakhir yang dikatakan utang lima ratus miliar atau bocor lima ratus miliar mohon maaf
Bocor 500 miliar, mohon maaf. Tadi kebocoran anggaran itu, kebocoran anggaran.
Itu akan kita bahas tapi nanti.
Oke, tapi saya tidak mau masuk ke sana.
Tetapi artinya bahwa pihak petahana atau pemerintah justru disibukkan untuk mengatasi.
Petahana ataupun pemerintah harus juga meng counter dan sekaligus memproduksi isu-isu baru.
Nah, tetapi ada kelemahan di pemerintahan kita.
Saya mengatakan bahwa soal.
Keberhasilan pembangunan yang dilakukan oleh Joko Widodo yang sangat luar biasa menurut saya.
5 tahun atau 4 tahun lebih ini.
Tidak digelorakan oleh biro-biro humas dari setiap kementerian.
Mereka seolah olah tertidur.
Mereka cukup hanya menyampaikan keberhasilan pembangunan itu di website mereka.
Tidak menjadi suatu trending topic, tidak menjadi suatu viral.
Nah, oleh karena itulah begitu gampangnya ketika petahana mengkritik tentang pembangunan.
Masyarakat tidak terjadi imunisasi komunikasi.
Idealnya menurut saya, humas-humas pemerintah di kementerian maupun katakanlah instansi pemerintah.
Harus membuat suatu strategi komunikasi, menyampaikan keberhasilan-keberhasilan pembangunan itu.
Yang menjadi merupakan trending topic.
Tidak cukup hanya masuk ke website.
Bukan ke suatu keberhasilan PUPR.
Bukankah suatu keberhasilan katakanlah pembagian sertifikat?
Bukankah keberhasilan suatu pendapatan kita dari pariwisata yang sangat luar biasa?
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.